Menteri Perdagangan Agus Suparmanto meninjau operasi pasar di Jakarta dan Tangerang Selatan.
Operasi pasar ini bertujuan untuk menstabilkan harga gula pasir yang sempat naik.
Selain itu, Agus juga memastikan ketersediaan stok bahan pangan aman dan harga stabil jelang Lebaran. Sabtu pagi, Menteri Perdagangan
kepala satgas pangan polri mengapresiasi penetrasi yang dilakukan kementerian perdagangan dalam menekan harga gula pasir

harga gula yang sempat mencapai rp delapan belas kini turun menjadi rp dua belas lima ratus per kilogramnya
Dalam menekan harga gula pasir. Apresiasi kepada Menteri Perdagangan yang sudah melakukan upaya untuk penetrasi harga gula. Kita dengarkan tadi Pak Menteri sudah menyalurkan.

Diharapkan dengan kerjasama semua pihak, harga bahan pangan bisa stabil khususnya jelang Lebaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.